Makasih ya udah mau bantuin teman-teman aku.
Iya, Pak, Neneng juga mau terima kasih.
Ntar yang masalah bill di resto, Neneng bayarnya pakai endorsement aja ya.
Opa mau nggak Neneng iklanin di Lovagramnya Neneng?
Ih, lumayan tahu, siapa tahu ketemu jodohnya di situ.
Yuk, aku udah kangen banget sama Adi.
Ayo kita cabut sekarang aja.
Mbak, tunggu, Mbak.
Mbak, bayar dulu, Mbak.
Oh, semuanya berapa?
Bayarnya di sini ya.
Iya, tapi berapa?
Kan biaya endorse-nya Neneng itu 15 juta.
Ntar Neneng pasang di Lovagram Neneng selama satu minggu.
Mbak, mbak, tunggu mbak.
Apaan lagi sih?
Belum dibayar ini.
Ih, bayar bayar terus.
Ntar aja belakangan, repot.
mbak tunggu mbak
Mbak, Mbak, tunggu, Mbak.
Dari tadi kan saya udah bilang.
Ini tuh endorse. Endorse.
Nombokin. Gimana nih, Neng? Susah, soalnya dia nggak kenal Neneng.
Cupu sih kuper ya.
Mbak, orang-orang di muka bumi sampai kaki bumi semua tuh pengen endorse Neneng, tau nggak?
Gak tahu sih dia.
Pas banget ada resto di sini.
Gue makan dulu deh.
Kayaknya dia stres deh.
Pasti mereka pasien-pasien rehabilitasi yang kabur nih.
Soalnya tadi ada suster yang nyariin.
Nah, bener nih bertiga.
Duh, pantesan. Ya udah yuk kita bawa aja ke sana.
Oh iya, kalian bertiga ikut kami. Mau ke mana?
Lepasin. Lepasin.
Maaf.
Saya tuh mau cari Adi.
Saya mau ketemu sama
Udah, udah, udah.
Sebentar, sebentar, Pak, Pak. Ini ada apa ya?
Ini Pak, mereka makan di restoran kami tapi mereka belum bayar.
Dan sepertinya mereka pasien rehabilitasi jiwa yang kabur, Pak.
Ricky, kebetulan kamu ke sini.
Tolongin kita dong, kita mau dibawa nih sama mereka.
Mas, Mbak, maaf ya, mereka ini keluarga saya.
Jadi biar saya yang bayar tagihan mereka ya. Berapa?
Totalnya 325.000, Pak.
Nih, ambil aja kembaliannya.
Papanya Elsa ini keren banget, bikin Neneng melting.
Kalian ngapain di sini?
Ini kita lagi nemenin Jessica.
Mau nganterin Jessica ke acara nikahannya.
Tadi gue denger security bilang mereka dicariin sama suster-suster.
Berarti mereka kabur dong.
Ya gak sih?
Kita dianterin aja sama kamu ke acara akad nikahnya Jessica.
Iya, soalnya Adi juga udah pas nungguin lama banget dari tadi. Tolongin ya.
Nenek juga mau show soalnya di sana.
Kalau gue nolak, nanti mereka malah makin jauh kaburnya.
Kasihan Elsa. Nanti dia bisa kena masalah sama kepolisian kalau ketahuan kabur.
Yaudah, biar gue antar ya.
Kita jadi pergi.
Kat, kenapa sih? Kamu kok ceria banget?
Kak, aku pengen terima kasih banget sama kakak. Aku seneng banget udah bisa curhat sama kakak.
Ternyata semua yang kakak saranin tuh bener.
Jadi yang kakak bilang katanya Mas Randy itu mungkin cemburu atau.
Apa itu bener, Kak.
Mas Randy pergi dari taman karena dia ngeliat aku sama Pak Nino.
Terus dia jadi gak enak gitu.
Terus gimana sekarang?
Ya, alhamdulillah sih sekarang udah baik-baik aja.
Baik banget malah.
Ya syukur dong kalau gitu. Kakak ikut seneng dengernya ya.
Eh, tapi lain kali kalau misalkan kamu ada masalah salah paham kayak gini, kamu jangan sedih atau bete dulu ya.
Kamu pahami dulu masalahnya ya.
kak doain ya semoga perjalanan cintaku kakak
Semoga perjalanan cintaku kali ini berjalan dengan lancar.
Selancar perjalanan cinta kakak sama Kak Angga.
Amin. Kakak doain.
Udah happy dong sekarang berarti?
Aduh, aku seneng banget.
Makasih ya udah mau bantuin teman-teman aku.
Iya, Pak, Neneng juga mau terima kasih.
Ntar yang masalah bill di resto, Neneng bayarnya pakai endorsement aja ya.
Opa mau nggak Neneng iklanin di Lovagramnya Neneng buat cari jodoh?
Ih, lumayan tahu, siapa tahu ketemu jodohnya di situ.
Udah gak usah.
Nggak usah diganti.
Sekarang kita ke mana?
Ya ke akad nikah aku sama Adi dong.
Iya, pokoknya di masjid ya.
Jessy mau nikah.
Makan yang banyak.
Papa sama Ovan ke mana, Mah?
Kok pergi nggak bilang aku?
Kok ngajak
Aku mah. Aku.
Kan asistennya papa.
Iya, lain kali nanti diajak.
Tapi untuk saat ini lagi nggak bisa diajak.
Rena itu punya PR yang belum dikerjain ya kan?
Iya sih, Ma.
Bantuin aku kerjain PR ya, Mah.
Ya udah sekarang itu kalau gitu sekarang kita ngerjain ya.
Aku ke kamar Rena dulu ya, bantuin dia.
Udah selesai makannya? Udah.
Udah nambah 4 tadi kan?
yaudah minum dulu
Kerjain PR yang bener ya.
Jadi datang kan, Bu?
Kamu gak usah nakut-nakutin saya.
Saya nggak nakut-nakutin ibu.
Tapi kalau ibu nggak datang,
Hidup ibu akan selalu dipenuhi dengan ketakutan.
Apa salah saya?
Datang saja dulu.
Sepertinya anak ibu sedang keluar.
Jadi nggak salah dong.
Kita percepatkan waktu pertemuan kita.
Jam 7 ya, Bu.
Saya tahu semua tentang keluarga Ibu.
Ugh.
Ya Allah, lindungi.
Ya, tolong bukakan gerbang.
Lah, emang Bu Rosa mau ke mana?
Saya ada urusan sebentar ya.
Mau pergi sebentar aja.
Tapi kan Pak Bosnya lagi pergi, Bu.
Saya sudah bilang sama Aldebaran.
Eh, Boy, bantuin gua.